Siapa itu Kian Santang?
Kian Santang adalah.
Putra Siliwangi yang paling istimewa.
3 tahun yang lalu.
Aku sedang bertapa.
Aku bertapa berbulan-bulan.
Yang mengakibatkan sumber-sumber air mati.
Dan kampung dilanda kekeringan.
Kian Santang datang menggangguku.
Bangunlah kau dari tapamu.
Kau harus bertanggung jawab.
Atas apa yang kau lakukan.
Terhadap rakyat yang tidak berdosa.
Untunglah saat itu.
Aku sudah berhasil.
Lebih baik kau pulang ke rumahmu.
Kau sudah mengganggu tapaku.
Daripada kau mati sia-sia.
Urusan mati.
Di tangan Allah.
Aku berkewajiban.
Untuk menghentikan.
Aku akan menang.
Aku
kau harus berhenti
Aku
kau harus berhenti
Lahir batin.
Dia mempunyai pedang yang sangat sakti.
Aku tidak tahu di dunia ini.
Apakah ada senjata yang bisa mengalahkan pedang itu?
Aku harus mendapatkan pedang Zulfikar itu.
Jangan mencari masalah dengannya.
Biarkan dia pergi ke mana pun dia mau.
Apa kau ragu dengan kekuatanku?
Dia hanya seorang bocah.
Di saat seperti ini.
Dan aku sudah keluar dari Pajajaran.
Tempat ini adalah tempat yang aman bagiku.
Nurjati.
Dan Hambat Kasih.
Mengapa mereka kemari?
Ke mana perginya Raden Walang Sungsang?
Dia lenyap begitu saja.
Benar Nimas.
Kita terus mencari.
Ternyata mereka telah mengikutiku.
Aku harus berhati hati kepada mereka.
Dan aku harus mengganti bajuku.
Supaya mereka tidak melihat.
Aku berpakaian seperti ini?
Huh.
bukankah manusia yang medic ini
Siapa perempuan itu?
Ilmu kanuragannya tidak bisa diremehkan.
Ilmu kanuragannya jauh di atasku.
Sebaiknya aku kabur.
Kidaksina, aku mohon tolong bawa prajurit yang terluka masuk ke dalam istana.
Biar aku yang mengejar perempuan itu.
Apa benar dia yang bernama Kian Santang?
Benar, dia Kian Santang.
Kenapa Paman bisa tahu namaku?
Serahkan pedang Zulfikar milikmu.
Aku tidak akan pernah menyerahkan pedang itu kepada.

Hehehe, perempuan ular.
Kau pikir kamu saja yang bisa memainkan jurus ular?
Eh, ratu ularnya marah.
Ternyata kamu tidak sehebat yang diceritakan Medusa.
Sekarang waktunya aku akan mengambil pedang Zulfikar milikmu.
Dengan secara paksa.
Aku di sini, Paman.
Kami sedikit datang terlambat.
Jadi memang benar, ketika malam kau akan berubah menjadi wujud aslimu, Raden.